Anak-anak yang tergabung pada forum anak juga dapat berbagi peran.
Alkisah di bumi Kanekes, hiduplah sekelompok masyarakat.
Jadi alhamdulillah tuh berkah aja kita ngerjain begitu.
Mas Fitra, kita bicara mengenai optimisme dari Bank Indonesia terkait dengan resesi.
Kita usulkan paket waktu itu chef de mission.
Perlu registrasi terlebih dahulu, terus ada kan itu nomor membernya.
Dan kami menghargai kehadiran semua partai politik.
Sebagai cara lembaga-lembaga survei memotret.
Kelas tertinggi tempat pangkas rambut adalah tempat pangkas rambut premium atau barbershop premium.